Ya, dan sudah ada Toto Pranoto yang merupakan Kepala Lembaga Manajemen Fakultas Ekonomi dan Bisnis Universitas Indonesia.
Sekaligus pengamat BUMN. Selamat malam, Mas Toto.
Ya, Mas Toto, ini Menteri BUMN Erick Thohir mengaku kaget kan dengan fakta bahwa mantan Dirut Garuda Indonesia Ari Askhara ini
Bahkan sempat menjadi komisaris utama dari 6 anak dan cucu perusahaan Garuda Indonesia.
Meskipun memang sudah dicopot, tapi itu faktanya sudah beberapa waktu ke belakang.
Sudah sempat terjadi posisi seperti ini, rangkap jabatan seperti ini.
Bagaimana pendapat dari Mas Toto dan sebenarnya salah nggak sih kalau adanya rangkap jabatan lebih dari dua seperti ini?
Kecolongan atau seperti apa?
Ya, sebetulnya rangkap jabatan oleh direksi BUMN terhadap anak perusahaannya ya, saya kira itu bukan sesuatu yang dilarang.
Cuman memang coverage-nya seberapa besar. Jadi kalau kita melihat kasusnya ke Pak Ari Askhara.
Saya lihat memang jumlahnya ada 6 anak perusahaan sekaligus ya.
Jadi memang kalau ditanya.
Apakah pengawasannya akan efektif atau tidak, bagaimana itu bisa dijalankan begitu kan?
Saya kira memang waktunya akan menjadi sangat kurang.
Saya kira memang akhirnya kalau ada keputusan dari Menteri BUMN bahwa harus ada pembatasan.
Berapa banyak direksi BUMN boleh menjabat sebagai komisaris di anak perusahaannya, memang saya kira harus diatur.
Sehingga efektivitas pengawasan di setiap anak perusahaan bisa betul-betul dilaksanakan dengan baik.
Kalau sejauh ini regulasinya seperti apa sih, Pak Toto?
Ya, regulasi yang mengatur mengenai anak perusahaan ini kan memang relatif tidak terlalu banyak disentuh gitu ya.
Bukan hanya dari segi pengawasannya, tapi juga misalnya untuk urusan mendirikan anak perusahaan aja.
Kan itu nggak ada aturannya di Undang-Undang 19 2003 tentang BUMN.
Bahkan dalam konteks juga di Kementerian BUMN juga aturan yang mengatur soal ini tidak terlalu rigid, detail gitu ya.
Sehingga akibatnya yang terjadi begitu banyak kemudian anak perusahaan BUMN atau cucu BUMN dibuat.
Tapi kadang-kadang juga itu tidak related dengan core business induknya.
Sehingga kemudian tidak terjadi sinergi antara anak dan induk.
Akibatnya ya banyak anak perusahaan atau cucu perusahaan yang akhirnya merugi kan.
Nah, kalau begitu memang kemudian memang harus diaturlah regulasi ya.
Sekarang untuk bagaimana anak perusahaan boleh didirikan. Ada syarat dan ketentuan saya kira.
Jadi kalau misalnya dia tidak memenuhi syarat bahwa.
Perusahaan tidak ada hubungannya dengan bisnis induk.
Ya mungkin saya kira harus dibatalkan atau memang tidak diberikan izin, gitu ya.
Tapi sepanjang itu masih ada hubungan dengan core bisnis induknya.
Saya kira tidak salah untuk membuat anak perusahaan baru.
Jadi contoh misalnya.
Inka itu misalnya sekarang dalam proses kerjasama dengan Stadler dari Swiss.
Perusahaan itu kan perusahaan rolling stock yang besar di dunia.
Inke.
Mungkin butuh untuk kepentingan branding.
Supaya produknya itu bisa diakui di level dunia.
Jadi kalau model seperti ini kan sebetulnya itu adalah lompatan dari sisi inovasi dan branding.
Sehingga produknya kalau brandingnya Inka dan Stadler mungkin akan bisa diterima pada saat mereka jual di pasar Singapura, Taiwan, dan seterusnya.
Karena Staedtler punya nama besar.
Sebagai global vendor misalnya ya.
Nah, itu sebagai contoh.
Ya, tadi kan kita bicara soal bagaimana kemudian urgensi dari adanya anak cucu perusahaan.
Tapi terkait dengan rangkap jabatannya ini sendiri.
Sebenarnya memang haruskah adanya rangkap jabatan di jajaran Kementerian BUMN?
Di jajaran BUMN yang ada maksud saya.
Atau seperti apa?
Ya, saya kira kepentingannya kenapa harus misalnya direksi anak perusahaan menjadi komisaris.
Di anak perusahaan.
Itu kan kepentingannya supaya manajemen induk tahu persis apa yang dikerjakan oleh anaknya.
Supaya mereka juga bisa ikut mengendalikan atau mengontrol.
Dari sudut itu saya kira memang penting bahwa anak perusahaan punya perwakilan di anaknya.
Tapi kalau kemudian dalam prakteknya misalnya jumlah perusahaan yang harus diawasi kelewat banyak.
Jadi kan pertanyaannya efektivitasnya gimana?
Nah, dalam konteks itulah baru kemudian perlu ada aturan.
Seberapa banyak seorang direksi BUMN boleh menjadi komisaris di anaknya misalnya.
Itu yang harus dibatasi.
Supaya efektivitas pengawasannya bisa terjadi.
Kalau enggak, nggak mungkin bisa dijalankan mengawasi 6, 7 anak perusahaan BUMN, kapan ada waktunya?
Iya, selain adanya tadi dinyatakan bahwa nantinya takut tidak fokus begitu kalau terlalu banyak anak cucu perusahaan yang ditempati begitu sebagai komisaris juga ketika seseorang menjabat sebagai direktur utama atau jajaran direksi gitu.
apalagi kira kira potensi
Apalagi kira-kira potensi kerugian yang mungkin bisa muncul dari rangkap jabatan ini dan kira-kira apa yang kemudian harus dievaluasi dari sistem BUMN, seluruh BUMN yang ada di Indonesia saat ini?
Ya, saya kira untuk bisa mengurangi rangkap jabatan ini yang paling utama adalah bahwa kita bisa menemukan sosok sebagai seorang anggota komisaris atau pengawas itu yang memang memiliki kualifikasi yang baik.
Dan bisa diandalkan untuk melakukan kontrol terhadap jalannya anak perusahaan tadi.
Nah, orang tadi kan tidak selalu harus dari BUMN induknya.
Misalnya dicari profesional-profesional di market yang ada, kemudian ditunjuk karena memang qualified untuk duduk sebagai anggota dewan pengawas atau komisaris di anak perusahaan BUMN misalnya.
Terus kedua, saya kira langkah ke depannya bahwa Kementerian BUMN harus kemudian membuat regulasi yang jelas mengenai pembentukan anak perusahaan BUMN itu.
Kemudian kedua juga harus meregulasi bahwa pengisian jabatan di
Anak perusahaan itu juga mengikuti konsep misalnya fit proper test yang memang sudah diberlakukan untuk para calon pimpinan di BUMN nya misalnya.
Sehingga nanti ada kesetaraan bahwa kandidat untuk anak perusahaan itu juga betul-betul orang yang qualified gitu ya.
Iya, jadi tepat sesuai dengan jabatannya, fungsinya, agar tidak ada penyalahgunaan yang terjadi ke depannya.
Baik, terima kasih banyak Pak Toto Pranoto yang merupakan pengamat BUMN sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.